Selamat kepada Pak Budi yang mendapatkan amanat untuk menjadi PJ di DKI Jakarta.
Kami percaya pengalaman yang beliau miliki akan menjadi bekal yang sangat baik.
Dan kami percaya bahwa Bapak Presiden mengambil keputusan.
Dengan mempertimbangkan seluruh faktor.
Yang lengkap demi kebaikan bagi masyarakat Jakarta.
Heru Budi itu masa kerjanya 2 tahun.
Kalau dilihat konteksnya pembangunan fisik dalam skala besar.
Kelihatannya punya potensi risiko terkait apa yang sudah dilakukan oleh Pak Anies.
Jika proyek itu atau kegiatan dalam skala besar.
Nah, sekarang yang perlu dilakukan oleh pejabat gubernur adalah
Mungkin mengevaluasi terlebih dahulu.
Dari apa yang dilakukan oleh Pak Anies.
Mana program-program yang kelihatannya bermanfaat.
Atau sangat punya nilai tambah yang positif.
Gugatan masyarakat itu untuk segera ditindaklanjutin.
Konsep transportasi ini sudah bagus, tinggal bagaimana konsep keberlanjutannya.
Jadi Pak Presiden menitipkan, menyampaikan kepada saya.
Secara garis besar ada tiga hal.
Yang pertama adalah
Kemacetan lalu lintas.
Dan terkait dengan kemacetan lalu lintas sebenarnya.
DKI itu sudah memiliki blueprint yang bagus.
Mulai dari Pak Wiyogo,
Dilanjutkan Pak Fauzi Bowo.
Kan seperti Transjakarta dilanjutkan sampai dengan gubernur sekarang.
Ya, tentunya program itu.
Kita lanjutkan terkait dengan banjir.
Tentunya semua gubernur lah sudah menanggulangi ini.
Dan saya akan lanjutkan program-program yang memang untuk penanggulangan banjir.
Ini tahun 2008, ini tahun 2012.
Inilah yang disebut dengan normalisasi.
Dibangun beton, air dialirkan secepat mungkin sampai ke laut.
Dalam waktu berikutnya ini masih lokasi yang sama.
Dibangun ekosistem sungai.
Di mana ada kehidupan di situ.
Makhluk-makhluk dan air itu bukan hanya dialirkan tapi juga bisa terserap.
Inilah contoh naturalisasi.
Seperti revitalisasi situ dan embung waduk misalnya ya.
Meskipun kemarin saya dengar Pak Anies baru membuat program ruang limpasan sungai ya.
Yang sebenarnya itu bentuknya waduk sebenarnya ya.
Waduk dalam arti kan kalau musim hujan untuk menampung air hujan.
Kalau pada waktu musim kemarau ya sebenarnya kering gitu kan.
Dan itu juga terjadi hampir sebagian besar di situ danau waduk di Jakarta lainnya.
Penanggulangan banjir, saya harus berkoordinasi dengan Kementerian PUPR.
Di mana program-program yang memang dikehendaki oleh Kementerian PUPR untuk ditindaklanjuti ya.
Kalau mungkin di Jakarta Utara kan tidak bisa sumur resapan dilakukan.
Mungkin di Jakarta Selatan, di Jakarta Timur.
Cuma nanti kita lihat jumlahnya, lokasinya.
Dan sumur resapan itu kan dari sekian tahun yang lalu sudah ada juga bagian dari program penanggulangan banjir.
PR utamanya menghadapi banjir ya.
Ini ujian pertama yang langsung menurut saya akan menentukan langkah berikutnya ya.
Kalau dalam waktu
Singkat ini dalam penanganan banjir.
Terlihat ada keseriusan gitu ya.
Untuk fokus kepada penanganan banjir.
Kalau kita lihat dari kemarin.
Misalnya kasus yang kemarin beberapa hari ini.
Sudah kelihatan sebenarnya.
Satu, di hari pertama itu kan banjir lebih banyak kepada banjir kiriman ya.
Pemukiman-pemukiman bantaran kali gitu kan.
Ini kan perlu ada ketegasan, mau diapakan?
Kalau banjir kan pertanyaannya,
Apakah ada proyek-proyek jangka panjang yang perlu dikembangkan?
Buat gubernur selanjutnya lah.
Yang waktu kerjanya lebih lama selama 5 tahun.
Menurut saya Pak Heru punya kesempatan.
Untuk melakukan hal-hal sederhana sebenarnya ya.
Tetapi akan berdampak signifikan.
Dan itu akan menjadi apa namanya?
Pertaruhan dari Pak Heru.
Kalau dia berhasil, dia bisa.
Menjadi salah satu kandidat.
Begitu banyak.
Tantangan yang harus dijawab.
Oleh DKI Jakarta.
Apalagi pada nanti pemilu 2024 mendatang.
Dan saya sudah bersama dengan penjabat Gubernur DKI Jakarta,
Untuk menanyakan langsung.
Tantangan-tantangan apa saja yang akan berusaha dijawab?
Oleh penjabat Gubernur DKI Jakarta.
Bapak Heru Budi Hartono.
Bapak, apa kabar Pak?
Selamat ya, Pak.
Telah menjadi penjabat Gubernur DKI Jakarta.
Gimana rasanya Pak pulang ke rumah?
Pulang ke rumah dong, Pak, ini.
Ya, dulu rumahnya di sana.
Jadi kembali ke rumah asal.
Ya tentunya kok Mbak Caca tanya.
Ya rasanya harus bekerja keras.
Ya kan, rasanya sekali lagi harus bekerja benar.
Bekerja keras karena.
Saya sadar bahwa.
Tantangan terhadap tuntutan masyarakat cukup tinggi.
Maka sekali lagi kerja dan kerja.
Sebelum Bapak akhirnya terpilih.
Didapuk oleh Presiden Joko Widodo menjadi penjabat Gubernur DKI.
Bapak sempat menyatakan bahwa nantilah biar alam semesta yang menjawab.
Misteri alam semesta sudah terjawab ya Pak berarti ya Pak ya.
Jadi hari esok itu penuh misteri.
Dan misteri itu telah terjawab.
Dan alam semesta itu juga telah menjawab.
Di mana penjabat gubernur yang ditunjuk adalah ya Heru Budi Hartono.
Dan itu adalah amanat tugas bagi saya yang cukup berat.
Dan tentunya harus bekerja sama dengan berbagai pihak.
Keputusan saat itu dilakukan di hari Jumat.
Jumat sore atau Jumat siang.
Antara siang sore keputusan dari Presiden Joko Widodo.
Bagaimana Bapak mengetahuinya saat itu?
Apa sebelum itu udah tahu, Pak?
Jadi kan hari Jumat itu TPA.
Tetapi kan tim penilai akhir itu kan sangat terbatas.
Tentunya sangat rahasia lah.
Tidak bisa pihak-pihak lain yang melihat itu dan timnya juga terbatas.
Saya mengetahui itu dari media.
Justru dari media.
Kan saya sibuk.
Hari Jumat tuh sibuk mengurusi kesiapan-kesiapan kunjungan Bapak Presiden.
Berarti tidak bertemu Pak Presiden pada hari
Jumat tuh enggak.
Menjelang mau pulang tuh saya bilang kok hasilnya ini ya.
Yang terbersit di hati saya.
Itu tugas negara.
Yang harus saya jalankan untuk melayani masyarakat.
Untuk menyelesaikan hal-hal yang memang tuntutan dari masyarakat.
Kalimat menyelesaikan itu tentunya tidak cukup 2 tahun kan.
Menyelesaikan itu cukup berat.
Artinya saya berusaha semaksimal mungkin apa itu yang diberikan oleh Bapak Presiden Republik Indonesia.
Tentunya suara-suara masyarakat juga saya harus dengar.
Yang antara lain beliau menyampaikan.
Pertama, penanganan transportasi lalu lintas kemacetan.
Yang kedua banjir.
Yang ketiga tata ruang.
Nah, itu kan kalau di breakdown pekerjaannya luar biasa.
Dan tidak bisa pemerintah provinsi sendiri yang menangani itu.
Artinya dengan pemerintah pusat.
Dengan tokoh masyarakat.
Dengan TNI Polri.
Dengan para ahli-ahli perencanaan kota.
Untuk kita dengar, berdiskusi.
Dan mungkin sudah mengerucut.
Saya lihat di media antara ya penanggulan banjir.
Banjir itu kan bermacam-macam ya untuk mengatasinya ya.
Mengeruk semua saluran.
Saya juga kemarin mendengar.
Dan bahkan berdiskusi ringan.
Dengan berbagai pengamat.
Tata ruang.
Ya, saluran-saluran yang ada sekarang.
Jika memungkinkan itu dilebarin.
Nah, itu juga menjadi suatu PR bagi saya.
Nah, tentunya penanggulangan banjir.
Saya harus berkoordinasi dengan Kementerian PUPR.
Di mana program-program yang memang dikehendaki oleh Kementerian PUPR.
Untuk ditindaklanjuti ya.
Kalau mungkin di Jakarta Utara kan tidak bisa sumur resapan dilakukan.
Mungkin di Jakarta Selatan.
Di Jakarta Timur.
Cukup berat sebenarnya ya Pak ya?
Karena kan sebenarnya.
Dan tiga tugas utama ini kan sudah dikerjakan sebenarnya dari lama.
Dari gubernur-gubernur, bahkan 5 gubernur sebelumnya juga sudah mengerjakan hal ini.
Tapi pertanyaan saya belum ke situ, Pak.
Belum mengenai program.
Karena kan ini sebagai penjabat.
Nanti akan ada alih jabatan.
Dari gubernur yang sebelumnya.
Yaitu Gubernur Anies Baswedan.
Sudah ngobrol dengan Pak Anies.
Terima kasih tentunya Pak Gubernur.
Bapak Anies Baswedan.
5 tahun menjalankan pemerintahan Provinsi DKI Jakarta.
Pilihan-pilihan beliau yang tentunya sudah dikaji juga.
Cukup lama, 1,5 jam.
Berbagai macam diskusi.
Tentunya saya mendengarkan.
Itu adalah hasil teman-teman saya juga.
Artinya program-program itu kan.
Dinas-dinas yang melakukan program analisa.
Yang saya sudah kenal.
Dan itu menjadi pejabat di eranya Pak Anies Baswedan.
Ya, saya harus dengar.
Saya harus perhatikan yang mana itu untuk masyarakat.
Jadi ada kalimat.
Jangan melihat program itu siapa yang buat.
Tapi lihatlah program itu untuk siapa.
Kalau itu untuk masyarakat.
Kepentingan yang lebih luas.
Bersama dengan DPRD.
Program-program mana saja yang menurut Bapak akan tetap menjadi prioritas selama 2 tahun ke depan?
Banjir, kemacetan, dan tata ruang.
Itu penataan tata ruang.
Ada program dengan pemerintah pusat.
Di mana nanti ada.
Keterlibatan pemerintah pusat.
Dan tentunya pemerintah daerah juga.
Turut serta apa yang harus dilakukan oleh pemerintah daerah.
Menyelesaikan sodetan Ciliwung KBT.
Kali Banjir Kanal Timur.
Dan itu mudah-mudahan bisa kita selesaikan.
Harus berkoordinasi dengan Kementerian PUPR juga.
Berkoordinasi dengan Kementerian ATR.
Karena terkait dengan alas hak.
Kalau itu sudah selesai.
Tentunya dengan masyarakat ya.
Masyarakat sekitar sana tidak terlalu banyak.
Itu kita bisa kurangi.
2 tahun banjir nggak ada.
Nggak mungkin juga kan.
Minimal kita kurangi.
Yang tadinya cukup.
Nah, berikutnya juga.
Waduk Riario, Waduk Pluit.
Di Jakarta Timur, di Jakarta Selatan.
Dan itu kan sebagian.
Juga sudah dilaksanakan.
Oleh Pak Gubernur.
Tinggal yang mana yang belum.
Ya kami lanjutkan.
Untuk menangani banjir, sumur resapan.
Apakah itu juga akan dilanjutkan?
Atau bagaimana Bapak menilai?
Apakah itu efektif sebenarnya?
Untuk ikut mengurangi banjir.
Mungkin untuk tempat-tempat tertentu.
Kalau mungkin di Jakarta Utara.
Kan tidak bisa sumur resapan dilakukan.
Mungkin di Jakarta Selatan.
Di Jakarta Timur.
Dan sumur resapan itu kan.
Dari sekian tahun yang lalu.
Juga bagian dari program penanggulangan banjir.
Minta dengan dinas tata air.
Dan volume jumlahnya saja.
Karena kan anggaran juga terbatas.
Ada sebagian nanti.
Diprogramkan untuk.
Pengerukan saluran-saluran yang ada.
Kali tadi Ciliwung segala macam.
Ya kita lihat.
Berarti waduk, sodetan dan pengerukan ini.
Program yang akan menjadi prioritas.
Dalam menangani banjir.
Hal apa yang akan pertama kali Bapak lakukan? Di.
Pertama pasti ya.
Saya sudah bicara dengan.
Asisten Pembangunan DKI Jakarta.
Melihat program mana.
Yang sudah ada.
Kan tentunya kan sekarang.
Di 2022 ini sudah ada program-program.
Yang akan dilaksanakan dan dilanjutkan.
Pengurukan itu terus menerus.
Ya saya akan tinjau.
Bisa ke Waduk Pluit.
Bisa ke Kali Cideng, bisa ke
Banjir ya saya tanya.
Itu penanganannya bagaimana?
Kalau memang dia secara alam.
Memang di bawah.
Ya, harus beli.
Kan nggak mungkin dalam waktu.
Cekungan terus mau dibikin waduk.
Mau dilakukan apa pun kan tidak mungkin.
Pompa sebenarnya DKI Jakarta sudah memiliki kan?
Karena pada beberapa tahun yang lalu kan.
Sudah sempat tuh.
Jika ada genangan dan banjir.
pompa langsung dijalankan
Betul. Saya ingat di eranya Pak Gubernur.
Pak Joko Widodo dengan Pak Ahok.
Mungkin juga Pak Jarod.
Waktu itu kan saya ada di sana.
Jadi saya tahu.
Mungkin juga sekarang.
Gubernur yang Pak Anies Baswedan.
Mungkin juga pasti ada pembelian.
Kalau yang baru.
Segera kita tempatkan.
Tentunya ada proses kan.
Apakah sudah datang ataukah belum.
Pastikan itu berfungsi.
Yang kedua, pastikan bahan bakarnya.
Saya punya pengalaman dulu.
Ketika di utara.
BBM-nya ada.
Tapi tidak diprediksi.
Bahwa BBM itu hanya cukup untuk 6 jam.
Itu sudah tertanggulangi lah.
Ternyata kan tidak.
Ketika habis bahan bakar itu kan.
Beli bahan bakarnya.
Tertahan oleh kemacetan banjir kan.
Sehingga baru kembali lagi.
Jam kalau air kan.
Banjirnya sudah kembali lagi.
Banjirnya naik lagi.
Nah, itu kecil-kecil tapi.
Sebuah perhitungan yang harus cermat.
Nah, itu besok saya akan memastikan semuanya.
Termasuk juga pengaturan.
Buka tutup pintu air.
Buka pintu tutup air.
Seperti di sini Gunung Sahari.
Seperti di Jakarta Utara.
seperti di jakarta utara
Kali apa namanya.

Itu kan harus dibuka tutup.
Sunter, Tanjung Priok.
Dengan Kelurahan Sunter.
Kelapa Gading itu kan.
Kita harus atur.
Pembukaan pintu air.
Itu kan harus diatur.
Saya yakin teman-teman dari Pemda DKI itu sudah profesional.
Pintu airnya macet.
Tapi kan kalau itu tidak bisa dibuka.
Dampaknya luas kan.
Kan air turun dari puncak.
Terus lantas hujan juga.
Lebat di Jakarta.
Saya selalu ke lapangan.
Jadi sebenarnya masalah banjir di Jakarta ini bukan karena
Intensitas hujannya saja.
Hujan yang memang.
Gubernur DKI Jakarta.
Di masa-masa cukup kritis, Pak.
Soalnya cuaca lagi ekstrim.
Bencana banjir ini.
Terus terjadi. Kemarin sudah
Ada korban jiwa yang meninggal karena
Apa yang bisa segera Bapak
Lakukan? Karena kan sangat kritis nih, Pak.
Sebenarnya harus banyak mobil.
Pompa portable. Jadi pompa portable tadi adalah hal
Pertama yang akan Bapak lakukan.
Antara lain untuk short time ya.
Yang tadi jangka.
Bulan, jangka 3 bulan.
Nanti sodetan mungkin.
Bisa selesai, kita percepat lah.
Saya koordinasi dengan Pak Menteri PU itu kan.
Perlu waktu. Sedangkan tadi.
Dan banjir ada.
Dengan pengerukan saluran secepatnya.
Dan pengerukan saluran secepatnya.
Tadi ada beberapa program.
Yang akan dilanjutkan.
Dari gubernur-gubernur sebelumnya.
Dan gubernur yang kemarin baru.
Menjabat 2017 hingga 2020.
Adalah apa saja.
Yang dipesankan sama Pak Anies program mana?
Saja dipesankan oleh Pak Anies.
Baik, kemudian selain program
Banjir. Kita berbicara.
Dan penanganannya tadi transportasi.
Sebenarnya sekarang sudah ada SJUT ya Pak ya.
LRT, nanti juga ada angkot-angkot.
Kendaraan umum yang kecil, busway.
Dan lain-lain. Apakah itu akan
Menjadi salah satu.
Atau mungkin ada.
Solusi lain yang bisa.
Lebih cepat dan efektif.
Transportasi dan kemacetan.
Dalam waktu dekat nggak, karena pertumbuhan.
Kendaraan kan terus kan masyarakat.
Beli, kita tidak bisa melarang.
Kan tidak bertambah.
Sudah dibuat oleh pemerintah pusat.
Flyover sudah dibuat.
Masih macet kan kita kira.
Mungkin bisa menambah saya.
Akan diskusi lagi dengan.
Dinas dinas terkait dengan.
Kementerian Perhubungan akan menambah.
Setioso sudah ada Transjakarta.
Dilanjutkan oleh pemerintah.
Pemerintah sekarang ini.
Kemarin ada integrasi.
Itu sudah ada, sebenarnya sudah ada.
Berapa puluh tahun yang lalu, 10.

Nanti saya minta Bappeda, blueprint itu kita buka.
Kemarin diskusi dengan.
Teman-teman di DKI.
Rutenya perlu disesuaikan.
Nanti saya ada punya program.
Nah, itu penyesuaian penyesuaian transportasi itu.
Ada di sisi Jakarta Timur.
Kami bincang-bincang dengan.
Kementerian BUMN, Kementerian Perhubungan.
Harus segera di.
Sejauh ini berarti hasil bincang-bincangnya dan hasil pengamatan.
Sebenarnya seperti apa kondisinya di Jakarta?
Ya, ternyata kan kemacetan masih ada.
Catatan. Saya juga tidak bisa.
PJ Gubernur dalam 2 tahun mengurangi kemacetan.
Dengan tata ruang tadi, jalur, apakah.
Terus kita tambah lagi misalnya yang.
Belum sampai ke.
Pulau Gadung misalnya.
Kita laksanakan nanti di.
Nanti ada perubahan-perubahan.
Tata ruang yang bisa mendukung.
Transportasi, kan kira-kira seperti itu.
Perintah Bapak Presiden.
LRT dari pemerintah pusat.
Nah, itu kan pemerintah daerah harus ikut sharing di situ.
Sehingga kita tidak.
Transportasi umum, tapi bagaimana.
Yang belum menggunakan.
Transportasi umum itu bisa ikut.
Nah, tentunya kan.
Itu kan harus terjangkau.
Pemerintah daerah dengan pemerintah pusat bersinergi.
Sehingga tidak terlalu besar.
Sehingga masyarakat lainnya juga.
Transportasi. Misalnya contohnya gini, Mbak.
Saya lebih murah naik motor.
Daripada naik ini, oh saya lebih murah naik.
Misal ya. Nah, itu kok dihitung-hitung.
Kalau karcisnya terjangkau kan.
Kita secara ekonomis juga melihat itu kan.
Harus naik Transjakarta dulu.
Kemudian naik MRT, tapi harus
Dilanjutkan dengan kendaraan.
Tapi kalau itu lebih murah kan, lebih nyaman. Swasta lagi. Oke.
Kan akan ke situ.
Itu yang juga.
Harus kami pikirkan.
Berarti sebenarnya jawabannya bukan hanya
Jalur sepeda dan lain-lain.
Sebenarnya tidak semua pelebaran.
Trotoar, tidak semua penambahan.
Jalur sepeda ini.
Memberikan dampak yang cukup signifikan.
Tidak semua harus programnya bagus.
Bagus, tujuan pasti baik.
Prioritas-prioritas titik mana yang harus.
Dan lebarnya trotoar juga akan.
Kita harus hitung.
Begitu juga jalur sepeda.
Ya, sekarang sudah.
Terrealisasi, sudah ada.
Tinggal nanti di 2000.
Lebih dapat dirasakan.
Oleh masyarakat. Jadi tidak hanya saja.
Bukan trotoar ya.
Tidak hanya Tora goalnya apa gitu kan.
Lantas jalur sepeda juga.
Yang sangat bermanfaat.
Misalnya ada yang
Cocok juga, jalur sepeda ada yang cocok juga.
Monas sampai Ratu Plaza.
Ya, masyarakat kan banyak.
Ingin jalur sepeda.
Dengan Slipi misalnya.
Itu juga banyak digunakan.
Pengguna sepeda kan.
Kita lihat. Nah, tinggal nanti.
Kita bahas jalur-jalur itu kan.
Tidak harus dibangun di tengah kota.
Di perumahan.
Pinggir kota kan juga harus.
Diperhatikan. Saya baca.
Komunikasi dengan para.
Juga jalur sepeda tidak.
Hanya di tengah kota, di pinggir.
Kota, tetapi mudah-mudahan.
Karena memang ada beberapa.
Jalur yang kemudian berkurang. Ya, ada jalurnya, Ada memang sudah ada.
Ya, tapi belum.
Lahannya ada ya sesuai dengan.
Ukurannya ya kita buat.
Saya mau agak flashback ke
Belakang karena kita udah ngobrolin program.
Pertanyaan saya tadi ada.
Beberapa program yang akan.
Dilanjutkan dari gubernur-gubernur.
Sebelumnya dan gubernur yang kemarin.
Baru menjabat.
Apa saja yang dipesankan sama Pak Anies?
Program mana saja yang dipesankan oleh Pak Anies, Pak?
Program mana yang
Sekiranya dipesankan tolong dilanjutkan.
Ya, tentunya kan yang tadi saya sampaikan bahwa.
Semua gubernur ya. Jadi.
Ada sebuah cerita.
Lurah ada untuk apa sih?
Pasti untuk melayani rakyat.
Camat ada untuk siapa?
Pasti sama. Wali kota juga.
Begitu. Gubernur ada.
Untuk siapa? Untuk melayani rakyat.
Dibuat yang bersentuhan.
Ketika di Pemda DKI ada.
Namanya Kartu Jakarta Pintar.
Kartu Jakarta Sehat.
Warga yang mendapatkan.
Kartu Jakarta Pintar, Kartu Jakarta.
Subsidi gizi pangan.
Saya meninggalkan itu kurang lebih.
500-an sekian.
Dilanjutkan juga oleh gubernur.
Untuk yang sentuh dengan masyarakat.
Saya juga begitu.
Saya lanjutkan, kita lihat KJP.
Tahun depan itu.
Berhadapan dengan krisis.
Kami dari pemerintah daerah.
DKI Jakarta tentunya harus bisa.
Kalau singkatnya adalah.
Jaringan pengaman sosial itu.
Contohnya mungkin penguatan.
Di mana pada saat krisis 98.
Terbukti UMKM bisa.
Kalau itu untuk program-program.
Saya tadi sampaikan.
KJP dulu ada, sekarang ada.
Lanjutkan KJS ada dan seterusnya.
Selain itu Pak, program-program
Yang dicanangkan oleh
Pak Anies untuk masyarakat ada.
Rumah DP 0, kemudian.
Ada juga rencana.
Ini baru rencana bahwa salah satu.
Pulau reklamasi ini akan dibangun.
Permukiman rencananya untuk.
Perumahan masyarakat juga.
Apakah itu akan
Diteruskan atau bagaimana?
Pertimbangan Pak Heru.
Reklamasi itu kalau nggak salah.
dari tahun sembilan puluh enam
Membahas 96, Mbak. 2096 sebenarnya paket itu.
Sudah ada krisis.
Tidak bisa dilanjutkan.
Diproseslah itu tahun 2000.
Proses perencanaannya dengan Bappenas.
Dengan Pemda DKI.
Jadi sudah ada.
Saat itu dan kelihatannya.
Gubernur sebelumnya dan.
Pak Gubernur periode 2000.
Tapi nanti secara detail tata ruangnya.
Saya lihat itu sudah ada.
Ruang, tata ruang peruntukannya.
Jadi kalau kita bikin.
Tiga blok pada saat itu ya.
Kalau kita melihat ke arah.
Utara gitu peta.
Blok di sini adalah komersial.
Perumahan, blok di sini mungkin.
Blok yang ke arah dekat Bekasi.
Itu adalah industri.
Jadi kalau yang tadi Mbak.
Di blok yang kita anggap aja dah blok.

Yang Mbak sampaikan adalah.
Kelihatannya diceritakan adalah di blok 1.
Nah, di blok saya itu adalah komersial.
Perumahan, di sini juga perumahan.
Nah, itu sudah ada sejak tahun.
Konsep itu sudah ada.
Sejak tahun 96 tinggal.
Izinnya sudah ada ya.
Dilanjutkan dan itu memang program.
Ya, sejak 96 berubah 2000.
Jadi kan kalau reklamasi.
Ya kan? Nyambung dengan pantai.
Sekarang terpisah ya, Pak, ya? Kenapa terpisah?
Itu ada klaim.
Menjadi pantai baru. Tidak boleh.
Nah, pemerintah daerah.
Pengamat tata ruang dan usulan.
Tata ruang usulan para ahli.
Maka dirubah.
Kalau nggak salah kanal itu.
Sekarang 300 meter.
Nah, 300 meter perencanaannya.
Zaman dulu angan-angannya ada.
Perencanaan Anda seperti burung Garuda.
Untuk sekian puluh tahun.
Mungkin 100 tahun ke depan. Nah, dengan
Ada konsep perubahan.
Situasi, iklim, dan.
Juga mungkin nilai.
Investasi yang saat ini.
Ada kira-kira seperti itu. Kemudian.
Tadi Pak, yang rumah DP 0 karena
Dinyatakan pada 20.
September Pak Anies sudah
Unit hunian dengan skema.
Rupiah. Akan.
Ditinjau ulang atau seperti apa, Pak?
Intinya adalah yang pertama.
Kalau itu untuk masyarakat ya silahkan.
Yang ber-KTP DKI.
Anak-anak muda yang
Ingin memiliki rumah.
Difasilitasi oleh pemerintah.
DKI, nggak apa-apa juga. Tetapi.
Bukan tetapi ya, program.
Pemerintah pusat sebenarnya ada juga sih.
Mirip seperti itu. Kan subsidi.
Perumahan yang dilakukan oleh BTN.
Kalau tidak salah.
Subsidinya malah kalau.
Di dalam atau lolos.
Di dalam sebuah persyaratan-persyaratan.
Bukan rumah subsidi.
Makan dibantu oleh.
Pemerintah pusat uang mukanya.
Kan. Saya nggak tahu jumlahnya.
Berapa mungkin bisa 40 juta, 30 juta.
Jadi pemerintah pusat.
Intervensi kan yang tadinya.
Harganya 150 juta, kalau dia.
Memenuhi syarat sebagai warga.
Kan gitu kan.
Ini juga gitu, DP 0%.
Oleh Pak Gubernur.
Masyarakat yang mengira.
Dinas Perumahan bersama Bank DKI.
Bersama-sama siapa yang
Tinggal di sana ya silahkan aja. Ya.
Tantangan DKI Jakarta kan sebenarnya nggak hanya
Tiga itu tadi ya, itu adalah tiga yang
Paling utama yang harus kalau bisa segera.
Diselesaikan seperti itu. Namun satu
Tantangan besar juga yang.
Yang harus dijawab oleh Pak
Heru adalah pemilu 2000.
Nanti. Gimana pun ini.
Masih menjadi ibu kota.
Ini akan masih menjadi pusat.
Segala urusan pemerintahan lah.
Kekhawatiran akan adanya polarisasi.
Dengan politik identitas.
Bagaimana Bapak bisa menjawab hal tersebut?
Yang pertama adalah.
DKI Jakarta karena.
Saya PJ Gubernur.
DKI Jakarta hanya berbicara.
DKI Jakarta adalah.
Apa yang dikhawatirkan.
Itu saya rasa mudah mudahan tidak terjadi.
Demo, ada perbedaan pendapat.
Kan saya sudah lama di DKI.
Warga DKI itu adalah.
Mungkin tetap harus ada persiapan, Pak.
Tentunya dalam persiapan.
Pemilu itu yang tadi saya katakan.
Tentunya tidak maulah.
Masyarakat itu merusak.
Fasilitas yang kita bangun.
Saya rasa mudah-mudahan tidak harapan.
Terus bagaimana yang berikutnya?
Saya kan tidak sendiri.
Pemerintah Provinsi DKI itu.
Tidak sendiri, bisa.
Kolaborasi dan harus.
Itu yang ingin.
Saya punya pengalaman kecil.
Tidak ada artinya.
Kita semua, kalau saya cerita ini.
Contoh yang saya sudah lakukan.
Ketika hampir sama.
Situasinya ketika saya di.
Menjadi wali kota Jakarta Utara.
Menjadi kepala biro KDH.
Saya sudah berkoordinasi dengan TNI Polri.
Hal yang kecil apa, Mbak?
Tiap hari berkomunikasi.
Kepada Pak Kapolres.
Boleh tidak Pak Kapolres?
Ambil apel di tempat kami.
Pak Dandim, boleh nggak saya
Yang Pak Kapolres di Polres, Pak Dandim ambil apel.
Keliling. Saya dengan Pak Dandim.
Saat itu dengan Pak Kapolres keliling bersama.
Tertentu kami harus bagi tugas.
Waktu itu Pak Kapolresnya.
Pak Iqbal, beliau sekarang sudah.
Pak Joko waktu itu dandimnya.
Beliau sudah sekarang bertugas di.
Ambon kalau tidak salah.
Kemarin bertemu, kami bagi tugas.
Ini wilayah kecil.
Kalau saya cerita tidak ada artinya.
Tapi yang bagi saya adalah komunikasi.
Pak Dandim ke Penjaringan.
Ke wilayah Cilincing.
Saya ke sekitar Priok dan
Kelapa Gading. Sore kami bertemu.
Bulan sebelum pemilu.
Kami sudah seperti itu.
Bertemu di mana? Boleh di kantor Pak Kapolres.
Nanti gantian di kantor saya.
Gantian di kantor Pak Dandim.
Apa yang kita harus sinergikan?
Menjelang pemilu juga begitu.
Penusukannya kami selalu bertiga.
Ke daerah-daerah yang memang.
Wilayah Jakarta Utara aman.
Tidak ada apa-apa.
Insya Allah dengan dukungan dari seluruh
Seluruh tokoh-tokoh masyarakat.
Yang ada di DKI.
Tokoh masyarakat, tokoh budaya.
Mudah-mudahan bisa aman dengan dukungan.
Dan ini mungkin saya akan lakukan kembali.
Di tatanan yang lebih tinggi.
Nanti saya ajak bersama Pak Kapolda.
Pak Pangdam, Pak Kejati.
Kan di sini juga ada.
Tukar pikiran bersama.
Kira-kira seperti ada.
Untuk memanage psikososial masyarakat menjelang pemilu 2024.
Nanti ya Pak ya.
Pertanyaan selanjutnya nih Pak.
Masih dalam ranah pemilu 2024.
Terpilihnya Bapak menjadi
Penjabat Gubernur DKI Jakarta.
Dilepaskan begitu saja dengan.
Kedekatan Bapak dengan
Presiden Republik Indonesia Jokowi.
Namun saya belum mau kedekatan karena kita masih.
Berbicara mengenai pemilu 2024.
Yang harus saya tanyakan. Ya.
Adanya Bapak menjadi penjabat Gubernur DKI Jakarta.
Sebenarnya ada hubungannya.
Dengan suksesi nanti pemilu 2024.
Bagaimana menjawabnya, Pak?
Yang pertama, kedekatan.
Saya dengan Bapak Presiden.
Pak Joko Widodo adalah.
Terus ya memang.
Kalau harus ada yang harus diselesaikan.
Kedekatannya yang bekerja ya.
Apa tadi, Mbak?
Apakah ada hal-hal mengenai suksesi di 2020?
Percayalah bahwa saya menjalankan tugas ini.
Untuk kepentingan yang lebih besar.
Untuk kepentingan masyarakat.
Ya tentunya nanti berkolaborasi.
Kepada teman teman di DPRD.
Ya mungkin saya lebih mudah.
Kira-kira seperti itu.
Dan tidak ada perintah khusus.
Dan saya juga nggak terbayang.
Yang terbayang adalah hari ini.
saya sudah berusaha untuk menjalankan tugas ini
Banjir, ngatasin.
Lintas udah.
Udah harus fokus.
Kira-kira seperti itu.
Tadi kalau Pak Heru katakan.
Pak Heru memang ASN.
Yang tidak memiliki warna apa pun.
Namun opini di publik karena
Ada kedekatan dengan Bapak Jokowi.
Ini sebenarnya membawa warna istana.
Ke balai kota.
Tanggapannya bagaimana, Pak?
Semua orang juga dekat dengan.
Relawan juga dekat dengan Pak Jokowi.
Jadi tidak bisa dikatakan begitu juga ya.
Para menteri juga dekat dengan.
Masyarakat juga dekat.
Saya hanya mengantarkan ini.
Bisa aman, tentunya masyarakat bisa menjalankan tugasnya pada saat waktunya nanti pemilu. Saya itu.
Hanya mengantarkan bagaimana DKI Jakarta ini tetap aman dan tentram walaupun pemilu 2024.
Kan PJ Gubernur mengisi kekosongan waktu untuk supaya mengantarkan menjelang pemilu pilpres.
Atau pilkada. Ya pilkada calonnya juga belum tahu kan. Tadi di awal Pak Heru sempat menyatakan
Bahwa sebenarnya tiga tugas utama itu nggak cukup 2 tahun. Nah, akan ikutan nggak nanti berarti pilkada?
2024. Nah, calon belum tahu. Tadi di awal Pak
Heru sempat menyatakan bahwa sebenarnya tiga tugas utama itu nggak cukup 2 tahun. Nah, akan ikutan nggak?
Nanti berarti Pilkada 2024. Saya ASN yang pertama, pejabat gubernur itu tidak boleh ikut pemilu kan.
Gitu kan. Lalu gimana mau saya ikut pemilu, orang saya pejabat gubernur. Tapi kan bisa mengundurkan diri.
Pak. Ya nanti ketabrak kalau mundur, ada meja kan gitu. Enggak lah, saya tidak berpikir ke sana, saya bekerja terus-menerus.
Dan masih banyak, sekali lagi, masih banyak, kalau Mbak bilang 2024 kerja aja belum, nanti saya dibully.
Sama media. Seminggu aja belum ya, Pak, ya? Seminggu aja belum udah cerita 2004, nggak kepikiran juga sih. Yang
Penting ke depan langkah ini tugas yang berat saya harus lakukan. Kira-kira seperti itu. Itu kan menjawab.
Mengenai pemilu 2024. Namun wajah istana di Balai Kota ini bukan hanya sekedar pemilu 2024. Tadi Bapak
Banyak bercerita mengenai program-program.
Bahkan dari Gubernur Sutiyoso. Apakah ada kemudian pesan-pesan memang sengaja untuk membawa legacy?
Legacy Presiden Joko Widodo? Saya akan membawa semua legacy para gubernur. Ya, sekali lagi saya akan
Membawa semua legacy para gubernur. Contoh, siapa yang tidak melanjutkan Taman BMW? Itu kan dari
Zamannya Pak Sutiyoso ke Pak Fauzi Bowo. Dan alhamdulillah terima kasih kepada
Pak Gubernur periode 2017-2022 terbangun. Konsepnya sudah dimulai sejak Pak Fauzi Bowo.
Dilanjutkan oleh Pak Joko Widodo melakukan pemagaran, pematangkan lahan, sebagian penertiban.
Dilanjutkan gubernur periode 2017-2022.
membangun kan gitu kan itu kan legacy kan legacy yang membangun dan membangun dan membangun dan membangun dan
Semuanya, semua legacy saya akan teruskan. Kira-kira seperti itu. Untuk apa? Kembali.
Lagi kalimat, jangan melihat program itu untuk yang buat siapa, tapi lihatlah program itu untuk.
Untuk siapa? Bukan masalah siapa yang mengerjakan, siapa yang menginisiasi, bukan itu.
Ya Pak ya? Bukan, tapi untuk siapa? Siapanya ya masyarakat.
dengan setiap hari tiap hari anda harus mengingat kepada anak anak di meninggalkan suatu alasan pelajaran

Adalah awal Bapak menjabat sebagai penjabat Gubernur DKI Jakarta hingga kurang lebih 2 tahun ke depan.
Yang pertama adalah menjalankan tugas, menyelesaikan yang tadi kita diskusikan semuanya.
Itu adalah cukup berat, cukup banyak tantangan.
Dan waktu yang tersisa bagi saya 2 tahun ini adalah waktu yang sangat pendek.
Maka dari itu saya perlu dukungan semua pihak, masyarakat, tokoh agama, tokoh politik, TNI Polri.
Dan semuanya lapisan masyarakat untuk supaya kami bersama jajaran dari pemerintah Provinsi DKI.
Program-program yang memang pertama dibutuhkan oleh masyarakat, dirasakan oleh masyarakat.
Dan juga dikeluhkan oleh masyarakat.
Dikeluhkan ya, oh banjir segala macam.
Nah, itu perlu dukungan.
Contoh yang kecil apa sih dukungannya?
Ya, beri kesempatan saya untuk bekerja dengan baik.
Biar saya fokus bekerja.
Saya selalu bekerja dengan tatanan aturan.
Dan insya Allah selama saya
Berkarir sampai hari ini saya lurus.
Dan tentunya sesuai dengan aturan yang ada.
Sekali lagi, saya terima kasih dan dukungan semua pihak.
Dan tentunya doa, percayakan kepada kami, pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk yang tadi menyelesaikan semua tantangan-tantangan yang memang dari gubernur-gubernur.
Sebelumnya sudah ada.
Sudah juga diselesaikan, selesaikan, selesaikan.
Tetapi karena alam, situasi, sehingga permasalahan itu terus timbul.
Kira-kira gitu, Mbak.
Terima kasih, Pak.
Kita akan dukung dan kawal terus.
Penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono.
Hingga nanti ya, akhir 2024 ya Pak ya.
Terima kasih atas waktunya Pak telah mau berdiskusi bersama CNN Indonesia.
Terima kasih, Mbak.
Sekian wawancara saya bersama penjabat Gubernur DKI Jakarta, Heru Budi Hartono.